Banyaknya calon jemaah umroh yang terancam gagal berangkat ke Tanah Suci.
Sebagian besar mengaku tertipu agen perjalanan.
Calon jemaah diharapkan lebih berhati-hati memilih jasa perjalanan umroh.
Pastikan agen perjalanan umroh yang dipilih memiliki izin resmi.
Hanya agen perjalanan yang memenuhi syarat yang bisa mendapatkan izin dari Kementerian Agama.
Kemudian calon jemaah umroh wajib mengetahui jadwal berangkat dan pulang.
Jika pihak agen tidak memberikan jadwal pasti, calon jemaah wajib bertanya.
Dan jangan tergiur harga paket murah yang ditawarkan.
Jika harga tidak masuk akal, calon jemaah harus waspada.
Kemudian pastikan hotel dan penginapan sesuai standar.
Biasanya calon jemaah akan mendapatkan minimal fasilitas hotel bintang 3.
Dan terakhir, hanya beberapa agen resmi yang memiliki izin pengurusan visa.
Pastikan visa calon jemaah umroh tidak bermasalah.